Kiki harus terus terang ke Tante Mayang. Soalnya Kiki nggak mau bohong lagi, Mas, ke Tante Mayang. Semakin tiap hari Kiki ketemu sama Tante Mayang, semakin Kiki merasa berdosa, Mas. Kiki nggak mau dihantuin perasaan itu. Udah gitu, sekarang kan udah bulan Ramadan, Mas. Kita kan nggak boleh bohong.
Kiki nggak bisa tidur lagi.
Di kepala masih.
Banget mukanya tadi.
Mbak Mirna udah pules.
Lagi tidur ya.
Nggak bisa tidur.
Kiki masih kebayang.
Mukanya Tante Mayang tadi marah sama Kiki.
Mama udah bilang.
Udah ngaku semuanya ke mama.
Kiki harus terus terang.
Ke Tante Mayang.
Semakin tiap hari Kiki ketemu sama Tante Mayang.
Semakin Kiki merasa berdosa, Mas.
Kiki gak mau dihantuin perasaan itu.
Kita kan nggak boleh bohong.
Sekarang mama saya marah besar, Ki.
Dan biasanya kalau mama udah marah.
Dia akan benar-benar.
Bahkan sampai nggak mau makan.
Saya yang pusing jadinya.
Terus Kiki harus gimana dong ini?
Kiki harus bantuin apa buat Mas Randy?
Ini masalah saya.
Gak usah dipikirin ya.
Biar saya yang selesaikan sendiri.
Mas Randy jadi.
Gue jadi nggak bisa tidur.
Aja deh.
Siapa tahu dia bisa kasih solusi.
Kenapa gatel sekali tenggorokanku.
Itu pintu kok kebuka?
Lupa nutup deh, aduh, bahaya sekali.
Kok kayak ada suara di luar ya?
Siapa malam-malam gini di luar?
Habis-habis lah tadi.
lihat jam siapa
Allah nih.
Ngapain sih lu tidur?
Gue tuh ngantuk banget.
Itu gue gak tidur di kamar.
Di ruang tamu.
Gue butuh bantuan lo.
Andin gak ngajar soalnya.
Dia mau ikut gue nganter Reina.
Itu ada batas waktunya.
Sekarang kalau terlalu lama bisa rusak nanti.
Sekarang gini, lu mau tes DNA.
Lo mikir kita udah sampai sejauh ini.
Jangan sampai semuanya gagal.
Jangan sampai semuanya berantakan.
Ya terus gimana?
Lu lihat jam dong.
Masa jam segini lu minta solusi?
Gue udah ngantuk banget.
Gue gak mungkin mikir lagi.
Sorry ganggu tidur lo ya.
Ya udah, oke.
Gue lanjut tidur dulu ya.
Ada apa hari Senin?
Kamu rencanain apa?